Bertempat di depan kantor Gubernur Kalimantan Timur, ratusan warga Kalimantan Timur menyalakan
Lilin dan menggelar doa bersama untuk korban bom gereja Oikumene di Samarinda. Sebanyak tiga
Orang masih dirawat di rumah sakit dan satu anak meninggal dunia. Warga berharap aksi teror.
Serupa tidak terjadi lagi di mana pun. Pada malam hari ini kami melakukan solidaritas bersama seluruh masyarakat Kalimantan Timur, menyalakan lilin, ya, kurang lebih 1.000 lilin lebih, menyalakan sebagai simbol keprihatinan bersama atas tragedi bom di Gereja Ekumene di Kota Samarinda.
Di Bundaran Hotel Indonesia, Jakarta, puluhan masyarakat melakukan aksi damai dengan
Menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia dan.
Memampang poster bertuliskan Save Children, Save Indonesia. Masyarakat juga memasang foto korban.
Ledakan di antara bunga serta puluhan lilin. Masyarakat menolak segala bentuk kekerasan.
Dan aksi teror yang terjadi di Gereja Oikumene di Samarinda, Kalimantan Timur dan Vihara Budi Dharma.
Di Kota Singkawang, Kalimantan Barat. Jadi ada dua peristiwa yang beruntun saat ini, sehingga itu.
Buat kami, ini buat kegelisahan kami, bahwa kami ada, bahwa kami tidak takut, dan bahwa kami tetap bersatu, bahwa kita harus pertahankan negara kesatuan Republik Indonesia ini.
Masyarakat mendesak pemerintah dan aparat kepolisian agar dapat segera menuntaskan teror yang ada di
Indonesia. Arif Hitsu, CNN Indonesia. Orang yang berkebudayaan.